Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Komunitas pecinta satwa di Pasuruan punya cara tersendiri untuk melestarikan satwa langka.
Selain menggelar pameran reptil, mereka juga menggelar tarian King Cobra untuk menghibur para pengunjung.
Nah, bagaimana atraksi menegangkan tersebut? Berikut liputannya.
Mata ratusan warga desa Sumberjo, Kecamatan Pandaan, Pasuruan tak berkedip sedikit pun saat seorang pecinta ular king cobra.
Jakfar Sodik melakukan atraksi menari bersama ular peliharaannya.
Warga semakin tegang saat Jakfar akan melakukan atraksi puncak berupa mencium punggung ular.
Setelah kurang lebih 30 menit lamanya, Jakfar merayu dan mendekati ular secara perlahan-lahan.
Ular king cobra berhasil diciumnya dengan mesra.
Jakfar berhasil melakukan aksinya ini berkat kedekatannya dengan King Cobra peliharanya tersebut yang selama ini ia rawat dengan penuh kasih sayang.
Kita dalam setiap satu bulan saya sudah menyediakan stok pakan untuk king cobra tersebut.
Jadi tidak ada kesulitan ya?
Ya mungkin nanti kalau setiap satu minggu saya keluarkan, saya jemur gitu aja.
Atraksi Jakfar yang menegangkan tersebut sengaja dihadirkan dalam pameran reptil dan satwa langka untuk menularkan semangat Jakfar dalam menyayangi satwa.
Dengan menyayangi satwa berarti turut serta melestarikan satwa.
Selain atraksi Jakfar, dalam pameran juga dihadirkan beragam jenis satwa peliharaan, di antaranya beragam jenis burung hantu dan ular piton.
Rencananya pameran ini akan dijadikan agenda rutin setiap 6 bulan sekali di tempat berbeda agar masyarakat lebih mencintai satwa.